Tadi saya ketemu Pak Milo di Hotel Royal.
Dia berada di lounge hotel tersebut, Bu.
Di Hotel Royal yang biasa kita meeting sama klien-klien itu.
Aduh, ya ampun, kenapa aku gak kepikiran ya?
Yaudah, yaudah. Makasih ya, Win.

Saksikan saat ini pemirsa, petugas pemadam kebakaran masih terus berusaha untuk memadamkan api yang masih terus berkobar di area.

Hotel. Dan saat ini proses evakuasi masih belum dapat dilaksanakan mengingat kobaran api yang masih sangat ganas.
Kalau seperti ini, jujur ya, saya tuh jadi ragu merestui kamu sebagai istrinya.
Kamu terlalu cuek, terlalu tidak peduli.
Ngapain lu di sini sendiri?
Lo lagi ada masalah?
Enggak, gue lagi gak ada masalah apa-apa.
Cenderung baik-baik aja semua.
Tapi ucapan lo gak ada masalah dan semua baik-baik aja.
Itu nggak meyakinkan.
Kalau emang lo gak ada masalah.
Ngapain lu datang ke tempat kayak gini?
Duduk di pojok sambil ngeliatin gelas yang hampir kosong.
Kalau lo suka berbagi cerita sama orang lain.
Itu sama aja meringankan beban lo.
Dan kalau gue sih bebas.
Jadi gini, men.
Lu tahu kan kalau gue sama Julie itu akan menikah.
Tapi masalah yang datang tuh banyak banget.
Pertama, dari keluarga gue.
Tiba-tiba nyokap gue mencabut restunya dia.
Dengan segala macam alasan lah yang menurut gue tuh agak susah diterima.
Dan dibantu dengan kakak gue juga.

Terus bokapnya Juli ikut-ikutan juga.
Jadi sekarang gue udah terlalu pusing.
Dan gue udah gak tahu mesti kayak gimana lagi.
Bapak mau dibacain buku yang mana?
Juli lagi ada di rumah Milo, Pak.
Bapak pengen ngobrol sama dia.
Ya namanya juga orang ketemu sama pacar.
Kan pasti banyak yang diomongin.
Udah gitu bisa-bisa sampai lupa.
Udah punya keluarga.
Mungkin Bapak terlalu kasar sama keluarga Milo.
Bapak itu kan hanya mempertahankan harga diri Bapak dan keluarga.
Udah ngebela Bapak.
Bukannya aku mau ikut campur.
Aku gak mau.
Bapak dan Mbak Juli itu sakit hati.
Sepertinya Bapak harus minta maaf.
Ke keluarga Prayoga.
Aku memang gak terlibat langsung.
Aku cukup bisa merasakan.
Waktu mendengar mereka teriak-teriak.
Aku bahkan nggak dengar suara Bapak.
Mereka itu yang tidak menghargai, Pak.
Sampai ketakutan, Pak.
Bapak sedih, Al.
Seharusnya nggak perlu seperti ini.
Kayaknya usaha perbaikan sama Kang Prayoga.
Akan sia-sia aja kalau begini.
Masih mau minta maaf sama mereka.

Masih mau minta maaf.
Atas kesalahan yang Bapak nggak.
bapak gak mau ngelakuin
Ya kalau bapak maunya gitu.
Alia temenin ya.
Alia nggak mau kalau sampai mereka itu.
Kalau mereka mau jahat sama aku nggak apa-apa.
Tapi yang jelas nggak boleh sama bapak.
Terima kasih ya, Al.
Bapak jadi lebih tenang setelah ngobrol sama kamu.
Pikiran kamu itu.
Anak kecil yang polos.
Itu udah tugas aku untuk nemenin Bapak.
Nah, sekarang anak polos ini mau bacain buku buat Papa.
Atau Bapak meminta maaf sama mereka?
Kamu mau bacain cerita apa?
Bapak tiduran aja ya.
Kepala Bapak pusing banget.
Papa mau minum obat?
Kamu baca cerita aja ya.
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
kamu mau minum obat
Gimana, Jo?
Sekarang malah masuk ke mailbox.
Kamu tahu nggak? Dia biasanya nongkrong.
Dan teman dekatnya siapa?
Ada yang kenal nggak?
Aku juga dari tadi nyoba teleponin teman-temannya.
Pa. Tapi kata mereka dia lagi nggak bareng.
Ya.
Udahlah, kalau gitu aku.
Pulang dulu ya, Pa.
Papa nggak usah khawatir ya.
Aku yakin Milo pasti baik-baik aja kok.
Ya mungkin sekarang dia lagi pengen sendirian aja.
Pasti aku kabarin Papa.
Aku duluan ya, Pa.
Ada apa sih, Win?
Kok suara kamu gugup gitu?
Seharusnya saya ngomong dari tadi sama Ibu.
Ada apa sih, Win?
Saya tahu Pak Milo sekarang berada di mana.
Ya ampun, Win.
Kenapa kamu gak ngasih tahu aku dari tadi?
Sekarang Milo ada di mana?
Oke, oke, nggak apa-apa.
Sekarang kamu kasih tahu saya.
Ibu sekarang lagi di depan TV nggak?
Tadi saya ketemu Pak Milo di Hotel Royal.
Dia berada di lounge hotel tersebut, Bu.
Di Hotel Royal yang biasa kita meeting sama klien-klien itu?
Aduh, ya ampun.
Kenapa aku gak kepikiran ya?
Masih terus berusaha untuk memadamkan api yang masih terus berkobar.
Hotel. Dan saat ini proses
Sesuatu yang paling gue suka.